7 bulan tidak bisa menjual ikan kerapu budidaya.
Akibat pandemi COVID-19.
Puluhan nelayan budidaya keramba jaring apung.
Di Situbondo, Jawa Timur.
Kini beralih menjadi pembudidaya lobster.
Setelah mendapatkan bantuan bibit lobster.
Puluhan nelayan di Kampung Kerapu, Situbondo,
Mendapat bantuan bibit lobster.
Secara bertahap pada Selasa siang.
Dengan ukuran 50 hingga 200 gram per ekor ini.
Ditebar ke dalam keramba jaring apung kerapu.
yang lebih dari 7 bulan mangkrak.
Operasi keramba terhenti.
Sebab selama pandemi COVID-19,
Petani Kerapu Keramba Apung atau KJA.
Ini tak lagi mampu berproduksi.
Karena nilai jualnya yang hancur.
Lebih dari 1.000 petak KJA.
Di lokasi ini pun kosong dan tak terurus nelayan.
Karena ketidakmampuan mereka memproduksi ikan kerapu.
Yang sempat menjadi produk kerapu terbaik.
Dan memasok 90% kebutuhan nasional.
Kalau kondisi kerapu saat ini.
Kami benar-benar terpuruk.
Karena memang harga.
Tidak sampai ke separuhnya BEP.
Harapannya dengan lobster ini.
Pengalaman otodidak yang kami lakukan.
Itu kenaikan per bulannya.
Itu bisa 50 gram.
Jadi kalau kita tebar es ukuran 100 gram.
Setidaknya 2 bulan, 3 bulan.
Sudah mencapai 200 gram.
Itu sudah diserap pasar.
Kini, kelompok pembudidaya ikan keramba jaring apung.
Yang menaungi mereka pun beralih menjadi pembudidaya lobster.
Pelonggaran izin Kementerian Kelautan dan Perikanan pun
Membuat perusahaan listrik negara.
Akhirnya memberi bantuan berupa 3.000 bibit lobster.
Pada petani KJA ini.
Tak hanya lobster,
Bantuan berupa 3.000 bibit ikan kerapu tikus.
Dan 3.000 bibit kakap putih.
Juga diberikan kepada para nelayan.
Kita berharap ya.
Dengan penurunan harga kerapu yang sangat drastis.
Kita harus berinovasi ya.
dengan kerapu yang sangat drastis
mencari alternatif lain.
Atau kerapu tikus.
Lumayan untuk dijual ke pasar.
Lobster dipilih para petani KJA.
Karena dinilai perawatannya lebih mudah.
Dan pertumbuhannya juga relatif lebih cepat.
Dibanding ikan kerapu.
Apalagi operasional kebutuhan.
Pakan lobster jauh lebih murah.
Dibanding dengan kerapu.
Sementara nilai jual ekonominya.
Masih sangat menjanjikan.
Dengan harga di atas 400-an ribu.
Kita biasa kirim ke Bali.
Bali menerapkan lockdown.
dan sebagainya kita tidak bisa masuk
Sehingga kita hanya sebatas sementara ini.
Bermain di pasar-pasar lokal.
Dan alhamdulillah dengan sedikit banyaknya.
Sudah mulai dibukanya tempat wisata.
Yang ada di Situbondo ini.
Juga sedikit berpengaruh juga.
Kalau melihat prospek lobster.
Sebenarnya cukup bagus sekali.
Di saat pandemi seperti ini.
Karena harga lobster kan.
Lumayan tinggi ya sampai saat ini.
masih keserahan diatas empat ratus an ribu
Walaupun di pasar itu harga.
Tidak akan stagnan seperti itu.
Mesti naik turun mesti ada.
Selain itu, untuk menjaga ekosistem.
Perairan setempat, puluhan indukan
Lobster pun di restocking atau
Dilepas liarkan di alamnya agar.
Berkembang biak dan menjadi berkah bagi.
Selain diberi bantuan bibit,
Nelayan juga dilatih melayani tamu yang hendak membeli.
Lobster mereka langsung di keramba.
Adaptasi kebiasaan baru memakai masker.
Dan cuci tangan pun wajib mereka terapkan.
Ketika hendak naik ke keramba.
Zainul Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.